Tiba-tiba kemarin Pak Handoko datang.
Ya, silahkan duduk.
Selamat pagi, Pak Randy.
Oh ya Pak, ini ada beberapa berkas.
Yang harus Pak Randy cek dan ditandatanganin sama Pak Al.
Saya lihat dulu ya.
Kamu udah lihat Pak Al datang ke kantor belum ya?
Belum sih, Pak.
Orang tuh biasanya
Kalau jalan ya maju.
Bukannya malah mundur, Ren.
Aduh, kenapa bisa begitu?
Aku juga gak tahu, Ma.
Gara-gara cincin itu ya, Ren.
Aku jadi kasihan lah sama Bella, Ma.
Di satu sisi mungkin.
Bella bahagia ketika dia tahu.
Di dalam kuenya ada cincin.
Yang aku bawain buat dia.
Tapi di sisi lain kan.
Itu bukan cincin.
Pemberian dari.
aku gak tau
aku gak tau
aku gak tau
aku gak tau
Aku juga gak mau bohong sama dia.
Ya makanya aku jujur sama dia.
Untuk soal puisi.
Ini kan cincin, Ma.
Sesuatu yang sakral.
Mama jadi ngerasa salah banget ini.
Bicarain dulu sama aku.
Jangan seperti ini.
Kan jadi kayak gini.
Mama tuh sebenarnya mau.
Mama bicara langsung aja sama Mbak Bella.
Buat ngurusin ini, Ren.
Biar dia tahu.
Mama gak ada maksud apa apa.
Jangan, aku takutnya.
Bella malah salah sangka.
Ya, Mama cuma meluruskan aja, Ren.
Mama ketemu sama Bella.
Kalau itu disuruh dari aku, Ma.
Aku gak mau, Ma.
Nanti malah urusannya makin panjang dan.
Biar aku yang beresin.
Urusan aku sama Bella.
Aku juga yang lebih tahu Bella, Ma.
Ya, tapi mama.
Mama tuh gak ada tujuannya apa-apa, Ren.
Mama tuh cuma pengen hubungan kalian itu.
Makin membaik gitu loh, Ren.
Mama pengen Mbak Bella jadi menantu mama.
Cuma itu tujuannya.
Gak ada maksud lain.
Apa.
Apa aku diem-diem aja ya temuin Mbak Bella?
Sayang, makan yang banyak ya, Nak.
Tapi nanti aku takut kekenyangan, Ma.
Ya jangan sampai kekenyangan.
Kan ada hadisnya.
Makan nggak boleh.
Yang penting jangan sampai kelaparan.
Hari ini Rena sekolah.
Kalau misalkan.
kalau misalkan cukup
Kan bisa konsentrasi juga belajar.
Eh lah kok anaknya ketiduran.
Tolong nanti anterin Rena sekolah ya bareng sama supir.
Terus tapi kamu langsung pulang aja.
Nanti pas kamu mau jemput Rena.
Kamu boleh langsung bawa Askara ya.
supaya ada yang nambahin soal
Aku harus ngajar.
Kalau yang nganterin Miss Kiki.
Sus Mirna lagi ada urusan.
Urusan orang gede ya?
Jadi aku nggak boleh tahu.
Kalau enggak nanti.
Selain Miss Kiki ditemenin sama Pak Uya.
Udah gak apa-apa, Kiki aja.
Segemeruduk gitu nganterin Rena.
Apa sih Ki?
Enggak lah Bu, kalau Mas Randy gitu gak apa-apa.
Nanti mama juga ke kantor ya.
Kita bahas masalah brand ambassador itu.
Aku udah sempat diskusi sama dia juga.
Semoga ada jalan keluar ya, ada solusinya.
Oke, nanti diantar sama Pak Uya ya, sama Miss Kiki ya.
Harus ada yang jaga satu laki-laki gak?
Kemarin saya belum sempat bicara sama Pak Al.
Tentang siapa salah satu orang yang sering mengunjungi Agus Rimba.
Karena ya tiba-tiba kemarin Pak Handoko datang.
Bel, silakan duduk.
Selamat pagi, Pak Randy.
Oh iya Pak, ini ada beberapa berkas yang harus Pak Randy cek dan ditandatanganin sama Pak Al.
Saya lihat dulu ya.
Oh ya Vel, kamu udah lihat Pak Al datang ke kantor belum ya?
Belum sih, Pak.
Ada lagi mungkin yang bisa saya kerjakan?
Nanti dulu aja ya.
Baik, kalau gitu saya permisi, Pak.
Ya, sama-sama Pak Randy.
Oke, nanti deh.
Setelah Pak Al datang, saya harus langsung bicara.
Tumben sendiri.
Enggak, hari ini saya lagi pengen sendiri aja.
Oh ya, saya ingin membicarakan mengenai kantor cabang yang dipegang Pak Bobi.
Memangnya ada apa, Bu?
Ya, saya juga belum tahu mendetail, tapi saya dapat kabar dari Elsa seperti itu.
Saya sih belum dengar apa-apa karena laporan dari Pak Bobi sampai hari ini semuanya baik-baik.

Kalau gitu mungkin lebih enaknya kita bicara di ruangan saya aja ya.
Boleh, boleh. Silahkan.
Baik, mari Pak.
Soalnya kasihan adek tidur di dalam mobil.
Nanti kalau kelamaan nangis lagi.
Nanti Miss Kiki jemput boleh ya?
Iya, Miss Kiki aku tahu kan Ncus Mirna lagi cuti.
Iya bener. Ingat berarti ya, sebelum Miss Kiki jemput Kakak Rena nggak boleh pulang.
Sampai lihat Miss Kiki di sini, oke?
Halo. Halo. Kok kamu datang sendirian? Aku dianterin sama papa aku kok.
Papaku langsung pergi ke kantor setelah turunin aku dari mobil.
Biasanya mama kamu yang nganterin kamu.
Kata papa aku, mama nggak boleh capek-capek dulu. Kan lagi hamil adek.
Miss Kiki, aku sama Joana masuk kelas dulu ya.
Oke saya. Ya udah kalau gitu pinter-pinter nanti di dalam kelas ya, ya Mbak.
Ya. Iya. Oke.
Ke mana semua, udah pada ngajar kali ya?
Ya kali aja kalau mereka lagi gak sibuk.
Kalau lumayan, mama sama papa ketemu banyak orang, mama pun juga pasti senang.
Coba deh aku telepon.
coba deh aku telepon
Iya, udah lama gak olahraga juga kan aku.
Habis kamu gak pernah ngajakin.
Kita harus lebih sering olahraga.
Berjemur matahari pagi ini bagus banget tuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pah, aku mau ngabarin kalau besok itu Mirna sama Riza itu mau lamaran.
Memang mereka berdua ini.
Deket, mereka pacaran.
Ya, semoga mereka terus lanjut ke pernikahan ya.
Iya, makanya aku sama Mas Al sama.